Halo Mbak Deca, terima kasih loh udah dibukain.
Anak muda pecinta mobil klasik.
Kalau misalnya semuanya bisa lihat.
Di sini yang memang terparkir.
Ini dekat Menara Kompas juga.
Pecinta mobil klasik sama Mbak Deca foundernya.
Asik atau anak muda pecinta mobil klasik ini.
Yang maksimal umurnya 35 tahun.
Dan setelah itu mobil-mobilnya itu terdiri dari
Jadi anak-anak muda ini yang emang.
Karena bukan yang apa namanya.
Yang enak dipakai jalan, tapi ada aja gitu.
Nah, nanti mungkin bisa ditanyain sendiri sama teman-teman yang lain.
Oke, nah ini dipakai sehari-hari atau cuma buat gayaan aja?
Nah, terus gimana ketika pakai ini, malu nggak sih anak muda pakai mobil klasik gitu loh?
Biasanya kan anak muda mobil-mobil canggih dan sebagainya.
Kalau dari saya pribadi, saya malah seneng sih.
Saya bangga karena saya bisa salah satu turut melestarikan mobil-mobil klasik yang ada.
Mobil-mobil klasik yang ada di Indonesia gitu.
Apalagi saya anak muda kan, jadi nggak malu lah gitu.
80-an. Oh, saya belum lahir itu ya.
Kalau misalnya kita pakai mobil-mobil lama, tutupnya harus agak kenceng.
Nah, kalau ini kan untuk 5 seater ya.
Untuk di sini biasa dipakainya jarak jauh.
Jarak jauh pernah ke Sentul, ke Bogor pernah, ke Cibubur pernah.
Dan ini dipakai semua dalam keadaan fungsi normal juga?
Waduh, saya harus kencang-kencang, mohon maaf ya kalau
Yang pasti adalah anak muda ini nggak malu untuk pakai mobil-mobil.
Selain ada ini di tahun 60.
Boleh Mbak Deca kita tunjuk, kita lihat, kasih lihat.
Kalau bang mobil perempuan bedanya adalah.
Kalau yang ini ada tanduk rusa, kalau ini ada kalung mutiaranya.
Makanya ada stiker Women Daily Use.
Nah, terus abis itu ini mobil touring juga.
Yang penting dicek air radiator.
Pokoknya kita rajin-rajin ngecek deh kalau misalnya ini.
Ini dipakai sehari-hari, terus juga adalah salah satu mobil favoritnya Mbak Deca.
Kenapa memilih untuk mobil klasik gitu, nggak mobil yang kekinian aja?
Karena ini tantangannya tuh lebih ada ya.
Oh, ini cewek-cewek cari tantangan kalau ini ya.
Ada yang gampang jadi yang susah gitu ya. Nah,
Kalau misalnya ada spare part yang harus kita cari.
Terus yang kedua, susah kalau misalnya di jalan diliatin.
Nah, ini yang juga menjadi perhatian saya adalah mesinnya.
Nah, boleh ini dijelasin, ini kan biasanya cewek-cewek cuma pakai doang nih.
Mbak Deca, otomatis kalau misalnya pecinta mobil klasik tahu dong.
Nah, boleh dikasih tahu nih mesin-mesinnya memang asli dari bawaan atau seperti apa?
Ya, jadi ini back to original. Jadi ini di restore. Jadi awalnya itu aku dapatnya nggak kayak gini.
Aku restore, ada beberapa part yang diganti, kayak misalnya radiator itu awal bocor terus harus dibenerin.
Terus ini radiatornya tiap pagi dicek radiatornya, terus ini harus dicek olinya.
Terus abis itu karburatornya. Terus yang harus dicek sebenarnya fungsi dari fan ini.
Jadi kalau misalnya fan ini mati, ketika kita jalan bisa overheat.
Oke, jadi secara nggak langsung ini tuh nggak dibawa ke bengkel, jadi lebih ke kayak batangan lah istilahnya gitu ya.
Satu partnya. Jadi ada emang spesialis radiator, ada spesialis yang lainnya kayak gitu.
Oke, itu dia. Dan ini masih aman, masih enak buat dipakai daily.
Daily, dan besok kan juga ini buat touring ke Sulawesi.
Wah, sayang sekali saya belum cuti.
Mas Yanda, nah kita sambil lihat, nah ini dia.
Saya harus mundur dulu. Ini boleh disebutin mobil jenis apa dan dari tahun berapa?
Dari tahun 80, tahun 74, ini 7.
Iya, begitu ngelihat setirnya unik sebelah kiri, jadi.
Oh iya, saya baru lihat, boleh kita lihat. Boleh kamera ditunjukin, maksudnya kenapa setirnya sebelah kiri, saya boleh buka ya.
Itu dia setirnya sebelah kiri. Kenapa memilih sebelah kiri, bukan lebih susah? Atau mau ala-ala luar negeri aja?
Ya tampil beda aja sebenarnya. Susah mah susah sebenarnya.
Ini sama ya, rata-rata teman-teman dari Asik ini ada yang gampang nyari yang susah.
Nah, terus apa lagi keunikannya selain mobil setirnya di sebelah kiri?
Ya paling memang ini mobil basic banget kan, mobil klasik, tidak ada power steering, tidak ada AC, tidak ada, jadi emang mobilnya raw banget gitu.
Nah, terus ini biasanya dipakai hari-hari juga?
Mostly kadang-kadang sih, kalau yang weekdays tuh kadang-kadang kalau lagi jarak dekat ya kita pakai, tapi lebih banyak weekend sebenarnya.
Oke, lebih banyak weekend untuk menghabiskan waktu akhir pekan.
Setir sebelah kiri, kesulitannya apa sih untuk penyesuaian berkendara terutama di Jakarta gitu loh?
Tentunya jalur kan beda ya, jalur beda, kita ada punya feeling tuh beda gitu, mau nyusul susah.
Kalau misalnya parkiran tuh susah ambil karcis gitu aja sih sebenarnya.
Oh, repot ya. Iya. Ini nyari repot emang teman-teman asik nih ya.
Nah, kalau setir kiri bayar tolnya gimana? Harus ada penumpangnya kah atau turun dulu gitu?
Kalau bayar tol sebenarnya aman.
Iya. Kalau bayar tol selama punya tongkat tol yang panjang itu masih
Oke. Pokoknya yang repot tuh ambil karcis sebenarnya. Jadi harus pindah.
Berarti mobil ini nggak boleh jomblo, harus ada pasangannya karena dia bantu gitu ya.
Oke lah, kalau gitu kita akan lihat mobil selanjutnya. Ya, Terima kasih, Mas.
Halo Mas Reza di sini dengan Mas siapa?
Mas Janes. Dan ternyata di sini tuh teman-teman asik usianya di bawah 35 tahun semua, disclaimer ya.
Nah, boleh dijelasin ini mobil apa dan tahun berapa?
Ini VW Kodok tipenya 13.
Ini kenapa milih mobil usianya berapa, Mas?
24. Masih 24, punya tahun mobil tahun 69. Kenapa suka mobil ini?
Gue emang kalau saya emang dari lahir udah diracunin sama bapak. Jadi meneruskan. Oh, emang
Nah ini kan jaraknya juga beda ya sama mobil kekinian, maksudnya kayak lebih pendek gitu.
Kendalanya ada nggak sih kalau setiap nyetir atau dipakai sehari-hari kayak ini?
Tapi yang unik, pemirsa, misalnya bisa dilihat ada kipas di sini.
Ya, itu udah pasti untuk penumpang kalau ada yang join.
Enggak, kalau sebenarnya ya pada umumnya.
Tapi perbedaannya kan ini dia pendingin udara.
Jadi yang paling yang dicek kayak oli, kayak paling oli sama apa namanya minyak rem. Minyak.
Boleh dibantu dibuka, dikasih lihat.
Nah, ini dia, tuh dia mesinnya.
Ini adalah mobil di tahun
Tuh kan. Ini boleh jelasin nggak sih ini apa aja sih sebenarnya?
Memang membedakan di tahun 69 sama yang sekarang?
Sebenarnya kalau di VW ya untuk di tahun
Di tiap tahun kayak 67, 69 sampai 6, 67, 69 sama 70 itu beda.
Tapi harus punya uang lebih lah ya untuk beli ini semua.
Oke, kalau gitu terima kasih. Kita harus explore lagi, lihat lagi.
Thank you ya, Mas. Selamat nutup.
Nah, ini dia, warna merah berani. Sebentar.
Iya, soalnya ngelihat Reza tadi datang kok dijemput.
Emang iri, oke. Cindy, sama siapa sih di sini boleh dibantu?
Nah, ini ada Bro Sugi ini yang punya mobil Holden Special tadi namanya.
Tahun yang lalu, waktu beli harganya berapa?
Jutaan. Nah, 50 jutaan. Iya. Nah, apa aja sih yang dimodif?
Secara body sih semuanya kita back to original.
Cuma ada beberapa kayak indikator ini saya ganti supaya lebih kerenan gitu ya.
Biar zaman sekarang bisa nggak kepanasan.
Kayak bawa angkot gitu, beloknya berat gitu.
Cuma saya bikin begini buat keluaran AC.
Nah, ada juga yang menarik ternyata dipasang kamera sama Bro Sugi. Boleh dong ditunjukin.
Nah, lihat kalau biasanya kita ada spion di dalam, kalau ini kamera, jadi modern juga ya.
Nah, jadi kita bisa kalau misalnya parkir belakang nggak nabrak ya, karena besi ya.
Juga depan belakang jadinya.
Oke. Dan yang menarik kan ini saya baru pertama kali nih masuk ke dalam mobil, lega banget ternyata di dalam.
Karena tengahnya nggak ada, tapi jadi nggak ada rem tangan ya?
Itu dia yang bikin enaknya ini karena ini udah kayak sofa dan lega. Anak saya bisa guling-gulingan.
Oke, kalau gitu Bro Sugi terima kasih. Reza akan tunjukin lagi mobil selanjutnya.
Oke, Cindy, tadi di mobil Bro ada kamera itu bisa nggak sih buat selfie?
Oke, nah selain ada mobil warna merah yang tadi ditumpangi oleh Cindy, ini juga ada lagi.
Ada Bro Rifki di sini, Bro. Boleh jelasin ini mobil apa dan tahun berapa?
Jadi ini adalah mobil Fiat 135.
Oke, yang bedain ini kayaknya lebih banyak kursi penumpangnya ya?
Sama, cuman dia atapnya lebih panjang aja karena dia station wagon.
Dari semua mobil yang ada di sini nggak ada AC-nya. Kalau ini ada nggak?
Karena ini mobil turunan dari bokap.
Boleh di sini boleh kita sambil lihat di dalamnya, interiornya seperti apa?
Nah, kalau ini ada Fiat, itu custom sepertinya, terus yang lainnya gimana?
Overall untuk interiornya ini tidak ada yang custom, jadi ini fully original.
Widih, gila, cakep bos.
Oke, nah ini biasa dipakai dalam kota atau seperti apa?
Ini mobil harian saya ke kampus. Kebetulan saya juga masih kuliah.
Oh, masih kuliah, saudara-saudara nih.
Ini yang buat saya bernostalgia adalah pembuka kacanya tuh, kan?
Nah, respon teman-teman gimana sih ketika tahu bahwa lo ini pakai setiap hari kuliah pakai mobil klasik?
Yang pasti teman-teman juga pada excited ya, soalnya mereka juga kebetulan jarang melihat mobil yang seperti ini.
Iya, gitu. Jadi beda dari yang lain lah.
Nah, kalau untuk perawatan susah nggak sih mobil ini?
Selain bilang sama orang tua ya, ini tolong dirawat dong Pak. Gitu.
Alhamdulillah, alhamdulillah udah rawatan sendiri.
Untuk mobil ini sebetulnya nggak begitu susah.
Kita juga rajin ganti oli, rajin pengecekan kaki-kaki. Ya, yang penting kita sesuai dengan prosedurnya aja.
Nah, kita boleh dong semua maju ke depan. Saya.
Tanya-tanya lagi sama teman-teman semua dari komunitas Asik ini Cindy, bahwa ini ada range usianya, batas usianya yang ingin gabung ya Mbak Deca.
Boleh ditambahin yang ingin gabung di sini usianya di bawah 35.
Masalahnya punya nggak mobil klasiknya? Itu masalahnya.
Nah, tapi nanti kita juga akan ngobrol-ngobrol lagi dan kita juga main seru-seruan sama mereka di sini, teman-teman asik di sini.
Di belakang saya itu juga masih banyak sebenarnya mobil-mobil klasik.
Nanti saya pengen tunjukin sama Anda semua ya. Tapi nanti usai jeda, jadi tetap.
Akhir pekan. Masih bersama teman-teman dari Asik. Tahu nggak sih di Asik apa?
Dibaca mau di bawah belakang bajunya. Anak muda.
Nah, Reza dan saudara, sekarang kita mau ngecek kekompakan mereka. Tadi sih pas break mereka berantem sendiri, nggak tahu.
Mereka ini ada 10 orang totalnya. Kita harus bagi dua tim supaya nanti kita akan melaksanakan game sama teman-teman semua di sini.
Boleh teman-teman madep ke sini dulu, udah madep ke sana aja.
Nah, Bereca, ini kan kita bagi dua tim ya. Ini ada tim biru dan juga tim kuning.
Tidak masuk unsur partai apa pun karena udah lewat masanya. Ini hanya sekedar balon dan juga permainan.
Ini ada yang boleh ditunjukin dong. Tim biru.
Itu dia, tim kuning.
Semangatan mana sih pagi-pagi? Kayaknya semangatan hostnya ya.
Nah, nanti mereka akan ini ya, ada balon, mereka akan tiup dan estafet, betul ya Reza?
Betul, tapi balonnya nggak sembarang tiup.
Ini kita ingin menunjukkan kekompakan dari teman-teman semua ya. Oh, gimana, gimana? Boleh jelasin dulu.
Jadi ini ada balon Cindy, kita balik lagi ke sini karena kameranya di depan.
Nah, ini ada balon. Nanti bagian depan yang pertama akan tiup balon masukin ke sini.
Terus yang di belakangnya ke sini. Jadi posisinya seperti.
Oke, nanti yang duluan dia yang menang.
Hadiahnya, wah, kalian pengen punya mobil tambahan?
Cukup berdoa saja itu.
Udah nyebut merek aja mereka ya.
Nah, kalau gitu kita langsung bagi dulu. Ini dua.
Oke, Mbak Deca nanti bantu sama saya hitung ya.
Bang Dece akan kasih hitungan mundur.
Nanti gelasnya sampai ke sana ya.
Tiup, pindahin sampai sebelah sana.
Ya, oke. Siap, Mbak Deca yang kasih hitung mundur ya dari 200, Mbak.
Boleh Mbak Reza silakan hitung mundur buat teman-temannya supaya biar semangat lagi.

Kuning apa tim biru ya, Kita sih akan lihat, kita judge. Oh, kayaknya tim biru. Oke.
Ulang lagi, baru dipuji.
Bisa dipuji. Jadi kita akan ngecek selain kekompakan, juga akan ngecek seberapa. Ayo, oke, sudah mulai berpikir.
Emang bisa-bisanya temennya kasihan banget ini.
Kenapa ketawa terus ya, Mas, kalau boleh tahu?
Ini masalah tim kuning nggak ada yang nyampe-nyampe nih. Tim biru juga. Gimana?
Ini temennya tim kuning gimana, Mbak Deca?
Ini kenapa kebanyakan ketawanya daripada mainnya?
Ini tim kuning dari tadi gak gerak-gerak deh kayaknya ya.
Sebentar, Mbak Deca, boleh bergabung bersama saya, Mbak Deca?
Ini dipanggil karena paling berprestasi atau troublemakernya?
Baru tiup balon keringetnya udah luar biasa.
Kenapa tadi yang bikin kendala kayak dirimu deh?
Boleh dong tepuk tangan.
Wah, yang satu udah batuk aja tuh ya, saya napas.
Ini soal perawatan dan pemeliharaan.
Ketika teman-teman di rumah mungkin ada yang punya mobil klasik.
Gitu ya. Tapi nanti kita harus jeda iklan dulu.
Karena tadi gara-gara Yonatan waktunya habis banyak di sini ya.
Dan kayaknya juga pada ngap, susah ngomong semua, Reza.
Dan bagaimana bisa bergabung sama teman-teman asik di sini.
Tetaplah bersama kami di Sapa Indonesia Akhir Pekan.
Masih di Sapa Indonesia akhir pekan. Akhir pekan.
Yuhu, buat tepuk tangan dong.
Nah, selain tadi ada banyak mobil yang udah kita tanya-tanya, Sin. Ya.
Ternyata masih banyak lagi mobil-mobil yang kita pengen kasih unjuk sama teman-teman di rumah semua.
Jonathan. Nah, Mercy Kebo ini dari tahun berapa?
Saya Mercy Kebo ini tahun 69. Yang coklat ya.
Oke, nah itu dipakai sehari-hari?
Minggu dua kali. Kenapa mahal perawatannya atau gimana? Kan tadi mahal bensinnya juga. Karena
Waktu itu beli tahu nggak? Waktu kakek beli harganya berapa sih?
Oh, kalau dulu belum tahu sih harganya berapa gitu.
Oke, nanti kalau sampai rumah bisa cari tahu ya. Tapi sempat.
Tahun lalu baru restorasi ulang gitu.
Tuh, nah selain ada Mercy Kebo, ada lagi yang warna hitam ini juga antik banget ya, Klasik sekali. Itu apa namanya?
Nah, boleh cerita itu tahun berapa dan jenis apa?
Nah, Mercy Barong ini Mercy lebih muda setelah satu generasi setelah Mercy Kebo.
Nah, kenapa sih kok milih Mercy itu apa selain tadi kan dari kakek, kalau ini memang sengaja beli atau memang turun-temurun juga?
Jadi pas lagi vacation ke Bali, ini kan platnya DK, terus tiba-tiba lagi di kolektor temen, dia nawarin mau nggak, nih mau lepas nih, dia punya 5 biji.
Kalau saya dapat harga di bawah pasaran, sekarang sih range-nya mungkin antara 200 sampai 300 lah.
Perawatannya yang penting dipanasin aja, ganti oli rutin, tapi dibatasi di bawah jalan ya, jangan di garasi doang karena beda itunya treatmentnya lah.
Jadi kalau mau mobil klasik itu justru nggak cuma dipanasin, harus dibawa keliling lah gitu ya.
Iya, karena ada perbedaan di mesinnya lah kurang lebih seperti itu.
Oke, nah selanjutnya ada lagi nih, itu tuh yang belakang juga nih.
Ini tahun berapa dan jenisnya apa sih?
Ini VW Kombi dari tahun 1979.
Ini memang ya, saya punya keluarga emang demennya Volkswagen.
Saya kadang juga kalau bawa barang lagi traveling keluar.
Tapi tips kalau mau milih mobil, misalnya saya nih baru mau beli mobil klasik, tipsnya dalam memilih mobil klasik itu apa sih?
Kalau menurut saya tidak hanya itu aja sih. Maaf.
Yang paling penting mesin, gearbox, sasis bagus semua, aman.
Untuk interior stereo bisa belakangan. Yang penting mesin gearbox itu utama. Oke.
Nah, ini memang udah dimodif berapa kali?
Wah, ini udah lumayan ya jajannya, udah mulai dari awal.
Pembangunan waktu itu restorasi memakan waktu 3 tahun ya. Oke.
Sorry, bener nggak sih bahwa mobil klasik ini mobil yang banyak jajannya?
Karena kan menurut saya tuh mobil semakin sering dipakai, semakin awet malah.
Nah, selanjutnya itu ada apa lagi mobilnya boleh?
Nah, itu jenis dan tahun berapa?
Tapi memang suka atau memang dijerumusin juga dari keluarga?
Oh, beli dari baru sampai sekarang. Beli dari baru. Oh, jadi banyak.
Bagi orang tuanya ya maksudnya.
Terus masih ada lagi yang warna merah dan juga warna biru ya. Jadi banyak banget.
Nah, mungkin buat teman-teman semua di sini yang pengen bergabung.
Sama teman-teman asik, Mbak Deca boleh dong dibantu gimana cara joinnya.
Dan nextnya mau ada project apa?
Oke, jadi kalau misal mau gabung sama Asik.
Lihat aja di media sosialnya, ada di Instagram.
@anakmudapecintamobilklasik.
Dan nanti DM aja, nanti kita masukin ke dalam grup kayak gitu.
Kita kemarin baru ngadain baksos di Bantar Gebang.
Jadi kita sama anak-anak Bantar Gebang.
Untuk nextnya mungkin kita masih ada baksos dan kumpul-kumpul lagi aja.
Oke, jadi dan selain itu juga tidak terbatas ya, laki-laki, perempuan, siapa pun bisa.
All brand, yang penting mobilnya under tahun 90, under 2000 juga nggak masalah.
Karena kita kan pecinta ya, bukan pengemudi atau pemilik.
Jadi yang cinta mobil klasik boleh gabung sama kita.
Nanti kalau misalnya lama-lama suka pasti bisa beli juga.
Yes, kalau misalnya keuntungan bergabung itu.
Nanti mungkin bisa tanya sama teman-teman lain yang punya mobil yang sama, merek tipe yang sama.
Atau mungkin merek yang sama untuk spare part dan sebagainya.
Dan setelah itu punya banyak teman-teman anak muda yang pakai mobil klasik juga.
Jadi kan seru ketika konvoy itu lucu gitu.
Kalian semua di sini. Itu dia. Jadi buat teman-teman yang mau gabung silakan kepoin Instagramnya dan DM bagaimana cara joinnya ya.
Karena waktunya udah habis, Udah diteriakin durasi, durasi, durasi. Jalan-jalan lagi? Siapa nih?
Kasih, selamat berakhir pekan. Bye-bye.